Joko Widodo optimistis peringkat kemudahan berusaha atau Ease of Doing Business di Indonesia membaik.
Hal ini disampaikan Jokowi dalam rapat terbatas membahas penilaian kemudahan dalam berbisnis di tanah air.
Jokowi mengaku saat ini Indonesia berada di peringkat ke-109 dari 189 negara terkait kemudahan berusaha.
Jokowi menargetkan tahun depan Indonesia harus bisa duduk di posisi keempat.
Indonesia juga menyinggung paket kebijakan ekonomi ke-12 yang dikeluarkan pemerintah 28 April lalu yang memangkas proses pengurusan izin.
Jika sebelumnya butuh waktu selama 1.566 hari, kini berkurang menjadi 132 hari.
Begitu pula dengan perizinan yang sebelumnya berjumlah 9 izin dipotong menjadi 6 izin. Dari sisi waktu yang sebelumnya 1.566 hari, dengan paket kebijakan ini dipersingkat menjadi
Dan perhitungan total waktu itu belum menghitung jumlah hari dan biaya perkara pada indikator resolving insolvency.
Karena belum ada praktek dari peraturan baru yang di.